Dua putra Susilo Bambang Yudhoyono mengunjungi rumah Megawati di Hari Raya Idul Fitri.
Suasana akrab penuh kehangatan pun terjalin.
Selain bertemu dengan Megawati, AHY dan Ibas juga mengunjungi Jokowi dan juga B.J. Habibie di kediamannya.
Suasana penuh keakraban terjadi di kediaman Presiden kelima RI Megawati Soekarno Putri.
Saat Agus Harimurti Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono beserta keluarga menghadiri acara silaturahmi Lebaran Rabu siang. Agus, foto dulu, Mas.
Momen akrab AHY dan Ibas bersama keluarga Megawati Soekarno Putri ini pun diabadikan Puan Maharani lewat unggahan di akun Instagramnya.
AHY dan Ibas tiba di kediaman Megawati di Jalan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat bersama pasangan masing-masing.
Ahy dan keluarga berada di kediaman Megawati selama kurang lebih 30 menit.
Sebelumnya, AHY dan Ibas juga mendatangi Istana Merdeka Jakarta di Hari Raya Idul Fitri.
Agus Harimurti Yudhoyono datang ke Istana Merdeka Rabu siang didampingi sang istri Annisa Pohan dan adiknya Ekdi Baskoro Yudhoyono beserta istri Alia Rajasa.
Pertemuan AHY dan keluarga dengan Presiden Jokowi bersama Ibu Negara dan putra bungsunya Kaesang Pangarep berlangsung selama 20 menit.
Dan tentunya ini merupakan tradisi yang juga kami lakukan tahun lalu.
Kami datang ke Bogor, Istana Bogor, 2 tahun sebelumnya kami datang ke sini juga.
Dan tahun ini walaupun sedikit terlambat karena tadi harus ziarah dulu.
Tetapi saya berterima kasih Bapak Presiden dan Ibu Negara menerima kami dengan sangat baik.
AHY dan Ibas juga sempat bersilaturahmi dengan Presiden ketiga Baharudin Yusuf Habibie di kediamannya di Kuningan, Jakarta Selatan.
Usai berbincang-bincang, AHY, Ibas, Anissa Pohan, serta Alia Rajasa.
Diajak berkeliling kediaman Habibie.
Selain melihat beberapa lukisan, Habibie juga menunjukkan koleksi miniatur pesawat miliknya.
Anak dan menantu SBY mengakhiri kunjungannya di perpustakaan pribadi milik Habibie.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, memang momen Lebaran atau Idul Fitri ini rupanya juga menjadi sarana komunikasi antar elit.
Yang melakukan silaturahmi, kedatangan putra SBY, Agus dan juga Edi Baskoro Yudhoyono ke kediaman Megawati Soekarno Putri cukup menyedot perhatian publik.
Apa yang kira-kira kita bisa baca dari pertemuan-pertemuan antar elit di momen Idul Fitri?
Dan benarkah kedatangan putra SBY itu juga menjadi langkah awal terbukanya keran komunikasi antara PDI Perjuangan dan juga Demokrat?
Yang kita tahu mungkin sejak tahun 2004 tampaknya hubungan komunikasi antara Ibu Mega dan Pak SBY.
Tampaknya sempat agak renggang sejak tahun itu.
Dan bagaimana kemudian seharusnya
Para elit semuanya memaknai Idul Fitri tahun ini yang bersama dengan tahun politik.
Kita coba akan bahas malam hari ini di Lebaran hari kedua bersama dengan tiga narasumber saya sudah hadir.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Didi Irawadi Syamsuddin, Wasekjen Partai Demokrat.
Mas Didi, selamat malam.
Baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah, dan di tengah sudah ada Pak Hamka Haq, Ketua DPP PDI Perjuangan. Pak Hamka, selamat malam.
selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam. Dan sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani.
Sebelum kita mulai diskusi, kita coba dengarkan dalam momentum masih Idul Fitri kemarin open house di rumah Ketua DPR RI.
Bambang Susatyo yang juga kemudian ada yang mengatakan soal pertemuan pertemuan antar elit.
Kita coba dengarkan apa yang kemudian dikatakan oleh Ketua DPR RI.
Berita yang menyenangkan, komunikasi politik berjalan dengan baik, saya lihat memanfaatkan.
Momentum silaturahmi Lebaran ya. Saya lihat sudah tidak lagi, saya melihat ada kecairan dalam silaturahmi Lebaran ini.
Tidak lagi ada kubu 01, 02, semuanya cair. Saya dengar AHY sama Ibas datang ke istana, datang ke Bu Mega, begitu juga sebaliknya.
Artinya kita patut bersyukur bahwa ternyata para elit politik kita manfaatkan momentum Lebaran ini untuk
Melakukan komunikasi politik yang cair.
Dan harapan saya ke depan suasana ini tetap dijaga sampai nanti pengumuman hasil Pilpres tanggal 28 Juni itu ya tidak ada lagi gangguan-gangguan.
Atau gesekan-gesekan yang berarti, karena sudah kita selesaikan dalam komunikasi politik sepanjang 2 hari.

saya ingin beritahu saya ingin beritahu
Juga Pak Hamka, saya coba ke Bang Rey dulu deh.
Melihat momentum Idul Fitri kemarin ada pertemuan.
Kita lihat juga kemarin ada kedatangan Ibas dan juga Mas AHY ke rumah Bu Mega.
Apa yang sebetulnya kita bisa baca?
Apakah itu sebatas simbolik atau kita bisa memaknai itu lebih dalam lagi?
Saya menyebut itu bukan lagi semacam.
Kalau orang mengatakan itu seperti rekonsiliasi politik.
Bagi saya, menurut saya bukan rekonsiliasi.
Lebih dari rekonsiliasi, tapi sudah masuk dalam konsolidasi politik.
Yang dilakukan oleh khususnya Pak SB dan dengan AHY gitu.
Dan secara umum tentu saja Partai Demokrat gitu.
Dan ini kan sebetulnya bukan kali pertama.
Pasca pemilu 17 April kemarin pun langsung ketemu kedua belah pihak.
Dan setelah itu kemudian saling puji di antara kedua belah pihak ini.
Khususnya dari orang orang di Demokrat kepada Pak Jokowi itu.
Sudah terus menerus saling sahut menyahut kan.
Nah, oleh karena itu sebetulnya seperti yang saya sebutkan tadi.
Saya tidak melihat ini lagi supaya upaya rekonsiliasi.
Karena bagi Pak Ahy sendiri.
Dia juga tidak mewakili koalisi Pak 02 lah secara umum ya.
Dalam kerangka bertemu dengan pihak 01 ini gitu.
Khususnya dengan Pak Jokowi gitu.
Jadi betul betul beliau mewakili dirinya sendiri.
Lebih besar sedikit adalah Partai Demokrat gitu.
Oleh karena itu kalau kita baca dalam konteks rekonsiliasi.
Nggak tepat apa yang mereka rekonsiliasikan.
Konsolidasi ya.
Saya melihat ini langkah konsolidasi gitu.
Kenapa langkah konsolidasi?
Ada semacam strategi politik yang berubah di.
Khususnya di pihak AHY dan SB dan secara umum di Demokrat gitu.
Yang kalau 2 tahun terakhir kalau kita lihat.
Sejak dari pilkada DKI Jakarta gitu ya.
Artinya sejak AHY mau dilibatkan dalam politik.
Posisinya selalu dibuat dalam konteks menunggu gitu.
Jadi biarkan ini dulu, ujung-ujungnya akan ke kita.
Kira-kira gitu ya, biarkan ini dulu, ujung-ujungnya akan kita gitu.
Tapi pada beberapa momen gitu.
Di luar tentu saja pilkada DKI yang memang kebetulan.
Agak sukses meskipun hasilnya terlalu mengecewakan gitu.
Tapi beberapa momen kemudian kelihatan.
Cara itu nggak efektif untuk menjadikan Demokrat.
Berada dalam pusaran katakanlah.
Game politik ini gitu ya, permainan politik ini gitu.
Nah, oleh karena itu saya melihat sekarang ada semacam evaluasi.
Yang dilakukan oleh Pak SB dan AHY dan juga mungkin Demokrat secara menyeluruh.
Kalau pola ini kita akan pakai.
Kita akan selalu potensial untuk kehilangan momentum.
Untuk mendapatkan yang terbaik.
Karena itulah pasca tanggal 17.
Survei survei mengatakan lembaga quick count.
Mengatakan ada kemenangan di kubu 01 gitu.
Langsung Pak SBY dengan Pak.
Mengatakan ucapan selamat.
Ahy langsung ketemu dengan apa namanya Pak Jokowi.
Bukan hanya itu, bahkan ketemu dengan beberapa kepala daerah di Istana Bogor saat itu gitu.
Yang semuanya mengatakan dukungan kepada kemenangan.
Setidaknya melalui apa namanya quick count itu gitu.
Dan sampai sekarang itu terus beruntut kan ikut campur ini.
Itu yang saya sebut sekarang kelihatan di pihaknya.
Pak ahy dan juga Pak sby mungkin secara umum adalah Partai Demokrat.
Tidak lagi menunggu, tapi menjemput.
Tidak lagi pasif, tapi juga aktif.
Jadi bagian dari konsolidasi begitu.
Sekarang tarafnya ke konsolidasi, jadi bukan lagi rekonsiliasi.
saya ke mas didi
Mas Didi, Mas Agus juga tidak hanya ke Ibu Mega ya.
Ke Pak Jokowi, tapi juga ke beberapa tokoh.
Hari ini juga kalau salah ke rumah apa namanya Mbak Yeni Wahid, Ibu Siti Nuria Wahid.
Ini apa bagian dari silaturahmi aja?
Atau ada kemudian memang bentuk komunikasi yang lain yang ingin diupayakan?
Pertama-tama tentu pengamat boleh saja mengatakan demikian.
Silakan aja ditafsirkan positif, bagus ya.
Tetapi ini adalah murni silaturahmi lebaran ya.
Ini adalah hari yang suci ya.
Hari yang suci, bulan yang suci ya.
Dan Idul Fitri pula ya.
Jadi saya kira ini tradisi yang dilakukan oleh keluarga Pak SBY.
Kebetulan ini Mas AHY dan Mas Ibas saya pikir selalu dilakukan.
Bahkan bukan hanya di Lebaran, di hari kemerdekaan.
Dan berbagai momen-momen penting.
Dan silaturahmi ini kan keliling ya ke Pak Jokowi, ke Ibu Mega.
Ke hari ini Mbak Yeni Wahid, sebelumnya Habibie.
Saya kira ini adalah hal yang bagus ya.
Di dalam kita menjalin silaturahmi.
Apalagi belakangan ini kalau kita lihat politik di negeri ini.
Pasca Pilpres dan Pileg ya.
Suasana itu terasa masih panas.
Sebenarnya ya.
Moga-moga momentum Lebaran ini menjadi hari yang baik bagi kita semua.
Untuk bisa merekat kembali tali kebangsaan.
Bisa mempersatukan kita semua.
Saya pikir ini baik.
Dan seorang tokoh muda Demokrat ya, Mas Ahaye dan Mas Ibas.
Ini tokoh-tokoh muda memulai ini.
Manakala yang lainnya juga melakukan hal yang sama.
Saya kira ini sangat baik untuk merajut kembali bingkai kebangsaan negeri.
Itu yang coba dilakukan ya oleh Mas Agus ya.
Ketika ada momen Idul Fitri.
Kemudian sekaligus saja kemudian berkomunikasi dengan para tokoh tokoh bangsa.
Apalagi setelah situasi politik yang cukup panas.
itu ya mungkin mas jidin yang dilakukan
Yang pasti lebih pada keikhlasan dan ketulusan kedatangan ini.
Di dalam silaturahmi Lebaran ya.
Pesan utama, makna utama di sana.
Lalu kalau kita tafsirkan lebih jauh bahwa untuk merajut persatuan dan kesatuan kita.
Efek dari itu sangat sangat baik ya.
Dan sebelumnya juga kan sudah dilakukan berkali-kali ya.
Dan juga kita memberikan apresiasi kemarin.
Sebelumnya putra Pak Jokowi ya.
Datang ke pada saat Bu Ani di Singapura.
Datang ke sana.
Lalu Pak Jokowi kemudian menjadi inspektur upacara.
Tentu ini semua sangat baik ya saya kira ya.
Ini justru bangsa ini di saat-saat Idul Fitri.
Di momen suci ini bisa saling bersilaturahmi.
momentum yang baik ya mas didi ya
Momentum yang sangat baik saya kira ya.
Pak Hamka, kalau saya tidak salah mungkin ini pertama kali ya.
Antara Mas Agus, Mas Ibas ini kemudian datang ke rumah Ibu Mega ya.
Setelah pertemuan itu, apa yang kemudian direspon oleh teman-teman PDI Perjuangan?
Dalam silaturahmi itu, tapi nanti kita bahasnya.
Pak Hamka, kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Pak Hamka.
Bagaimana Pak Hamka, PDI Perjuangan merespon kedatangan dari putra-putra Pak SBY ke Ibu Mega kemarin ya?
Ini mungkin pertama kali ya Pak Hamka atau gimana?
Ya, mungkin harus dipahami dulu bahwa ini adalah memang saya sepakat dengan beliau ini bahwa adalah silaturahim.
Murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.
Bahwa itu ada dampak politiknya, itu ya tidak mungkin kita ingkari.
Karena memang bangsa kita ini sedang menunggu-nunggu hal-hal seperti itu.
Meskipun sebenarnya hubungan antara PDI Perjuangan dengan keluarga SBY tidak kali ini saja, ya kan.
Kalau kita mengakui bahwa Jokowi adalah kader PDI Perjuangan yang dipilih rakyat menjadi presiden.
Sudah berkali-kali putra SBY bersilaturahim dengan beliau.
Maka kedatangan beliau-beliau kemarin itu sudah biasa.
Bagi saya tidak ada apa namanya keistimewaan, sudah biasa.
Dan meskipun waktu itu tidak atau belum langsung ke Ibu Mega waktu itu.
Tapi itu kan penghargaan kepada PDI Perjuangan. Dan Ibu Mega adalah ketua umum PDI Perjuangan.
Jadi mungkin kemarin.
jadi mungkin kemarin dijadikan saja sebagai momen yang terakhir

Tepat untuk ketemu dengan Ibu Mega.
Apalagi Ibu Mega juga sebelumnya datang juga dengan secara murni silaturahim pada saat pemakaman.
Ini dalam bahasa ide agamanya alaqatuh insaniyah, hubungan kemanusiaan.
Hubungan kemanusiaan di atas segala-galanya.
Dia mengatasi hubungan agama, mengatasi hubungan kesukuan, mengatasi segala-galanya, mengatasi hubungan politik.
Jadi ketika Ibu Mega datang ke pemakaman, itu lepas dari hubungan politik apa pun.
Dan saya kira juga putra-putra SBY datang ke Pak Jokowi, ke Ibu Mega, lekas dari hubungan politik apa pun.
Tapi itu mungkin saja ada dampak politiknya.
Karena memang masyarakat sekarang kan terlalu mudah.
mungkin karena begitu juga pak karena memang momentum lebaran ini juga bersamaan dengan tahun politik
Karena kan memang momentum Lebaran ini juga bersamaan dengan tahun politik ya.
Jadi arahnya mungkin irisannya agak tipis. Bagaimana tuh Pak Hamka? Dampak politiknya apa sebetulnya kalau dari bacaan Pak Hamka?
Kita lihatlah bagaimana perkembangan selanjutnya.
Karena untuk mengatakan ada dampak, tapi saya kira ada dampak politiknya.
Cuma niat awalnya itu adalah murni silaturahim tanpa pamrih.
Ya, ini betul-betul alaka insaniah, hubungan kemanusiaan yang harus dijalin.
Karena hubungan kemanusiaan itu mengatasi segala-galanya.
Mengatasi hubungan agama, mengatasi hubungan keluarga.
Kadang-kadang orang keluarga dengan keluarga cekcok, tapi kalau rasa kemanusiaan muncul.
Tanpa mengenal keluarga, tanpa mengenal perbedaan agama, tanpa mengenal perbedaan politik dan sebagainya.
Bisa terjalin dengan baik.
Mas Didi, kalau kemudian ada yang mengatakan bahwa pertemuan antara Mas Ahaye, Mas Ibas dengan Ibu Mega ini juga sebagai sarana.
Atau mungkin langkah awal membuka keran komunikasi yang lebih baik lagi antara Ibu Mega dengan Pak SBY.
Yang mungkin kita tahu tampaknya belum cukup baik ya selama tahun 2004 itu bisa tidak kita terjemahkan begitu, Mas Didi?
Saya nggak berani mengatakan hubungan tidak baik, ya, tetapi kalau ini menjadi ada dampak politik yang baik ke depan.
Saya pikir ini bagus-bagus saja ya.
Karena saya pribadi dan banyak kawan dengan kawan-kawan PDIP dari dulu bersahabat kami ya.
Jadi tidak ada masalah walaupun kami tidak di koalisi 01 dengan semua kawan-kawan itu kami terus menjalin silaturahmi.
Saya kira kalau ini punya dampak ke depan, dampak yang baik bagi bangsa ini, kenapa ini ya nggak apa-apa saya kira ya.
Kita bisa saling ini kok, bisa saling duduk bersama, bicara bersama.
Tapi bukan berarti kita bicara kabinet dan sebagainya.
Belum sampai situ, belum sampai.
Terlalu jauh saya kira, tapi ini silaturahmi di hari yang baik ya, hari Lebaran ya, di suasana yang baik ya.
Setelah bulan suci Ramadan lalu ada pertemuan ini, apalagi setelah pilpres yang sangat keras ini kalau dibilang antara 01 dan 02.
Begitu keras dan selalu Demokrat hadir di tengah-tengah berusaha menjadi penyejuk ya selama ini ya.
Menjadi penyejuk bagi kedua belah pihak, saya kira ini Jadi kalau dikatakan.
Ini pintu awal untuk kira-kira bisa pintu paling awal di pintu paling depan untuk bisa masuk koalisi itu masih jauh.
Saya nggak berani berspekulasi, tetap ini niat yang baik ya.
Baik dari Mas Ahaye, dari Pak Jokowi yang menerima dengan baik, dari Ibu Mega, Pak Habibie, keluarga Gus Dur.
Dan semuanya saya kira kita artikan demikian lah ya.
Karena ini menafsirkan lebih jauh di hari suci ini rasanya saya kurang elok gitu.
Oke, baik, sebelum saya ke Bang Rey, saya ke Pak Hamka lagi. Saya pasti penasaran.
Jadi kalau PDI Perjuangan sebetulnya ini kan sebagai partai pemenang pemilu begitu ya.
Berdasarkan kita juga sudah tahu hasilnya, yang juga mungkin sambil menunggu proses MK akan juga menjadi partai penguasa terbuka ya.
Untuk setiap kemungkinan kalau memang ada partai di luar koalisi.
Satu yang akan masuk begitu?
Ini kan koalisi hanya dalam rangka pilpres.
Sesudah pilpres semua koalisi kebangsaan.
Ya kan, karena presiden ini menjadi presiden untuk semua bangsa.
Nah, saya perlu juga garis bawahi bahwa ini bukan awal dari hubungan SBY dengan Ibu Mega.
Sebelumnya sebenarnya berkali-kali ketemu.
Dan perlu diketahui bahwa SBY kan punya andil untuk mengegolkan atau memilih Pak Taufik Kimas.
Menjadi ketua MPR RI.
Nah, kemudian dari Pak SBY melahirkan keputusan Bung Karno adalah pahlawan nasional, ya kan?
Dan ketika itu juga Ibu Mega datang menerima dan berjabat tangan ya.
Pak SBY juga mengundang Ibu Mega ketika tahun 2012 ya itu.
Presiden Obama datang ke Indonesia.
Dan ketika tradisi yang sebenarnya dinanti-nantikan oleh Ibu Mega adalah tradisi 1 Juli.
yang diberikan satu juni sebagai hari lahir pancasila
Dan itu dilakukan oleh SBY.
Jadi sebenarnya hubungan politik yang sudah lama.
Ya, cuma masyarakat ini selalu mau melihat.
Jadi yang silaturahim sekarang ini hanya sekadar memperlancar saja.
Melihat apa dipoles-poles saja kalau bisa.
mbak nek gimana
Bang Rey, gimana? Dari diskusi antara Pak Hamka dengan Mas Didi.
Masih jauh tampaknya untuk arah politik ini.
masih sudah terserah
mas cilatur rahim betul gak begitu pak
Kan seperti yang saya sebutkan tadi kan nggak bisa dilihat hanya karena langkah ini.
Begitu pemilu selesai.
Pak SBY sudah mengatakan selamat mengucapkan kepada Pak Jokowi.
Langsung dilangkahi, ditindaklanjuti dengan kedatangan ahy.
Ahy bertemu dengan kepala kepala daerah di Bogor.
Istana Negara gitu ya.
Setelah itu ada berbalas pantun antara Pak SB dengan Pak Prabowo.
Berkaitan dengan apa istilahnya itu ya.
Strategi yang dilakukan ya menjelang pemilu dan macam macam.
dan semacamnya seterusnya itu
Terakhir adalah soal musibah yang kebetulan musibah itu menimpa Pak SBY.
Dan ada semacam humanisasi di sana.
Di mana kedatangan Kaesang kemudian direspon dengan positif.
Lanjut kepada Lebaran ya.
Ahy datang ke Pak Jokowi entah sebagai presiden, entah sebagai macam macam.
Ke Ibu Mega, ke Pak Habibie, ke Ibu Yani. Ya.
Dan kalau kita lihat ini semua.
Nggak bisa dilihat hanya semata mata karena ini silaturahmi ramah.
tapi ada background story yang kita masih cek juga itu ya
Nah, konteks itu yang saya sebut tadi.
Melihat ini semua, ini yang saya sebut sebagai konsolidasi.
Pertanyaannya adalah mengapa hal yang sama tidak dilakukan ke teman teman koalisinya?
Jadi sampai sekarang misalnya Pak AHY itu belum pernah ketemu dengan Pak Prabowo.
Pak SBY belum pernah.
Baru sekali ya saya kayak ketemu dengan Pak Prabowo gitu.
Dan setelah Lebaran ini Anda lihat semua.
Yang dikunjungi oleh ahy adalah tokoh tokoh yang berada semua di kubu satu.
Dan kalau betul langkah ini bukan merupakan bagian dari strategi politik.
Kan mestinya langkah pertama datangi Prabowo juga.
Kan kira-kira itu ya, datangi ke PKS, macam-macam dan seterusnya.
Nah, ini menunjukkan yang saya sebut tadi bagian dari konsolidasi politik.
Kalau kemudian pertanyaannya, bagaimana melihat hubungan antara Ibu Mega dengan Pak SBY?
Itu yang saya sebut kedua tokoh ini menyadari.
Oleh karena itulah kemudian.
Regenerasinya begitu ya?
Udah dari generasi.
Di satu segi ada Puan dari Ibu Megawati.
Di satu segi ada ahy dari Pak SBY.
Dan mereka tahu 2024 ini yang akan bertarung.
Bukan mereka lagi gitu.
Oleh karena itulah komunikasi politik di antara mereka harus dijalin.
Sejak dari dini.
Sejak saat ini.
Entah mereka nanti sebagai kompetitor.
Satu sama lain saling kompetisi.
Atau jangan-jangan juga bersahut.
Nah, oleh karena itulah kemudian.
Dalam bacaan saya, baik Pak Ibu Mega maupun Pak SBY, sudah memang ini bukan eranya. 2019 inilah mereka.
Terakhir kali. Oleh karena itu beri serahkan kepada mereka dan Pak SBY juga kan mendesain.
Sedemikian rupa kelihatan langkah-langkah yang diambil oleh Pak Ahy, bahkan mengubah taktik itu yang saya.
Yang pasif menjadi aktif, yang menunggu menjadi mendatangi. Oke, baik. Mas Didi udah mau menanggapi, silakan Mas Didi bagaimana? Kalau Mas Rey nggak menanggapi.
Seperti ini kurang seru. Boleh aja, it's okay, gak apa-apa. Tetapi soal soal Pak Prabowo kan memang di luar negeri ya, kemarin itu kan lama di Tapi ada juga memang tanggapan respon seperti itu, Mas
Luar negeri, jadi baru ketemu kemarin beliau datang ke Cikeas, terjadi silaturahmi juga ya. Juga dengan.
Berbagai tokoh yang lain ya, ada silaturahmi. Cuma dengan Pak Prabowo kebetulan lama kan, lama di mana.
Saya lupa ya, di Eropa kalau nggak salah ya. Sehingga baru kemarin terjadi silaturahmi.
Saya pikir tetap kita melihatnya bahwa ini adalah niat baik, tujuan baik di hari yang baik.
Tentu ini bagus buat semuanya. Manakala dilakukan oleh berbagai tokoh yang lain, sangat-sangat baik.
Juga. Kami juga banyak bertemu tokoh itu pada saat wafatnya Ibu Ani secara tidak langsung menjadi.
Silaturahmi, banyak kawan-kawan dari berbagai partai ya hadir di sana, termasuk dari kawan-kawan.
Dari PDIP ya, yang di kubu 01, dari Nasdem, dari di kubu.
Secara nggak langsung jadi pertemuan pertemuan silaturahmi juga pada akhirnya. Oke, Pak Hamka, Mas Didi tadi.
Bang Rey juga sempat mengatakan bagaimana kemudian dengan regenerasi politik berikutnya, baik Demokrat dan juga PD Perjuangan.
Memang sosok sosok muda ini memang lebih bisa mencairkan suasana, lebih fleksibel begitu atau
Bagaimana? Nah, nanti Bang Rey juga bisa menanggapi soal itu ya, Bang. Dan bagaimana kemudian kita pentingnya untuk semua.
Tokoh paling tidak ada pertemuan-pertemuan yang bisa kita tangkap sehingga menyejukkan.
Suasana hari ini kita akan bahas usai break, kami akan kembali saat lagi.
Ya, melihat politik ke depan baik antara PD Perjuangan, Partai Demokrat dan juga dari
Silaturahmi yang terjadi juga nanti kita di segmen terakhir juga kita akan ulas sebenarnya.
Seberapa penting kemudian pertemuan-pertemuan antar tokoh dilakukan dalam situasi Idul Fitri?
Terutama setelah Pilpres 2019 yang sudah terjadi kemarin. Kita
Ke Pak Hamka sekarang. Pak Hamka, tadi Bang Rey juga sudah mengatakan bahwa ada regenerasi, sudah mulai.
Ada regenerasi ya di tokoh-tokoh partai ini. Dari mungkin dari Mbak Puan di PD Perjuangan, ada
Mas AHY, Mas Ibas di Partai Demokrat. Apakah memang ini betul-betul juga menjadi satu harapan?
Di internal PDI Perjuangan, atau mungkin betul tadi Bang Rey katakan ini bisa agar bisa mencairkan.
Suasana mungkin, mencairkan komunikasi antar keduanya. Bagaimana, Pak? Jadi begini.
Kita harus memahami semangat Idul Fitri. Semangat Idul Fitri adalah semua orang menyadari.
Kekurangannya, menyadari kelemahannya, kalau perlu menyadari kesalahannya. Ya kan? Tidak ada.
Orang yang sekarang merasa benar, tidak ada orang yang merasa kuat dalam Idul Fitri. Buktinya mereka minta.
Maaf ke mana-mana, ya kan? Nah, itu artinya setiap orang menyadari kelemahan, dan dari kelemahan ini.
Perlu apa, ada kesadaran bahwa perlu menjalin kekuatan baru dengan silaturahim. Nah, kalau kita bawa kepada bangsa.
Silaturahim ini adalah silaturahim kebangsaan, ya kan? Karena hanya dengan bangsa yang bersatulah dengan.
Seluruh elemen-elemennya kita bisa menjadi kuat. Saya ingat dulu Pak Taufik Kimas selalu mengatakan.
Bahwa PDI Perjuangan tidak mungkin akan membangun negara ini sendirian. Ya kan? Harus kerjasama dengan
Tapi partai nasionalis yang besar. Tidak boleh apa namanya berseteru. Itu barangkali pernah ingat.
Bagaimana Pak Taufik Kimas mengadakan rapat rakernas bersama dengan Golkar di Sumatera.
Di Medan ya. Itu bagian dari proses itu sebenarnya. Jadi sebenarnya PDI Perjuangan tidak pernah melupakan.
Itu bahwa kita harus bersatu dengan seluruh elemen-elemen bangsa. Dan ini bagian dari proses itu mungkin ini.
Terutama menghadapi regenerasi.
Ini tidak bolehlah bangsa ini menyimpan benih-benih perpecahan. Karena kalau benih-benih perpecahan.
Selalu kita simpan, maka itu akan menjadikan bangsa ini menjadi bangsa yang nanti suatu saat menjadi.
Meledak menjadi bangsa yang terpecah belah. Kita tidak mau seperti bangsa-bangsa lain, khususnya di
Timur Tengah kita lihat bagaimana mereka mayoritas menganut satu agama, tapi karena hanya perbedaan.
Politik, perbedaan kepentingan, mereka saling cakap.
Mencakar dan itu merusak persatuan mereka. Itu kita tidak mau seperti itu. Oleh karena itu, silaturahmi.
Ini adalah murni memang silaturahim keagamaan, tapi dampak politiknya besar. Ada. Nah, adanya itu.
Belum tahu. Ya, tapi yang jelas bahwa dengan ini saya kira positif untuk masa depan bangsa, terutama regenerasi.
Pada tahun 2024. Sangat positif. Baik, Mas Didi, ini kan juga kita masih menunggu proses.

Untuk tahu hasilnya keputusan MK. Tapi kalau dari Partai Demokrat masih kalaupun ya.
Kita bicara politik itu kan kita juga bicara segala kemungkinan yang akan terjadi.
Diduga oleh pengamat atau mungkin masyarakat juga sebagian bahwa ini arah arahnya sepertinya.
Agak-agak ke 01 tadi Bang Rey juga katakan demikian gitu. Ada.
Kesulitan tidak, Mas Didi, untuk bisa masuk ke sana?
Kalaupun memang itu ingin menentukan ke sana.
Pertama-tama tadi kan kita bicara regenerasi ya, belum saya.
Sebelum saya jawab, saya teringat kata-kata Bung Karno yang sangat fenomenal ya.
Berikan aku 1000 orang tua akan kucabut akar Semeru.
Berikan aku 10 pemuda, insya Allah akan kuguncang dunia.
Saya kira ke depan 2024 memang era generasi muda ya.
Anak muda ya, kalau di Demokrat kita punya AHY.
Mungkin di PDIP punya tokoh lain, di berbagai partai punya siapa pun.
Memang saatnya orang muda.
Entah siapa pun yang punya kesempatan, memang saatnya orang muda.
Apalagi kalau kita lihat pemimpin-pemimpin hebat di era sekarang.
Di Perancis adalah generasi muda yang usianya masih 40 awal.
Lalu di Kanada juga, di Austria juga bahkan 29 tahun ya.
Di Selandia Baru dan sebagainya.
Sudah eranya ya.
Era orang muda tentu dengan diayomi orang yang tua, yang senior ya.
Karena di Indonesia di 2000.
Generasi muda sekarang yang menjadi tokoh dari berbagai partai dan berbagai tokoh tokoh muda ini.
Rata-rata dari 50 tahun dan sebagian di atas 40.
Kebetulan Mas AHY kan di atas 40 tahun.
Tetapi yang penting sekarang anak-anak muda ini menurut saya.
Terus bersilaturahmi dan siapa pun yang jadi pemimpin kan itu adalah takdir pilihan rakyat ya.
Tapi eranya anak muda saya kira ya. Tadi.
Kalau kemudian akhirnya mungkin dari keran komunikasi anak-anak muda di PDIP dan juga Demokrat ini.
Bisa kemudian bisa lebih fleksibel mencairkan suasana.
Bisa lebih mudah untuk masuk kira-kira kalau memang betul mau ke 01?
Tapi siapa pun ke depan yang bisa membangun bangsa ini bersama-sama.
Merajut kembali bingkai kebangsaan yang boleh dikatakan setahun terakhir ini sangat terganggu dan cenderung rusak ini ya.
Tapi kalau anak-anak muda ini mau bersama-sama melihat itu dulu lah.
Kita nggak bicara siapa jadi presidennya, siapa jadi wakil presiden.
satu visi misi platformnya dulu ya mas hiddy
Punya platform yang sama, punya tujuan yang sama.
Mempersatukan anak bangsa ini, ingat Indonesia ini nggak main-main ya.
Dengan penduduk 260 juta, dengan suku bangsa yang kalau dipecah lebih dari 700.
Dengan budaya, dengan bahasa daerah yang berbeda-beda, keberagaman.
Kalau tidak dijaga, dirajut kembali.
Kebangsaan ini dengan sebaik-baiknya, ini kita jangan bicara jangka panjang.
Nah, sekarang ada anak-anak muda yang hebat ini ya.
Ada Mas AHY, Mbak Yeni Wahid, ada Puan Maharani, ada banyak tokoh-tokoh yang lain.
Ini tentu inilah saatnya yang muda-muda ini tampil, apalagi di bawahnya kaum milenial ini banyak.
Selalu yang menjadi panutan adalah generasi muda yang walaupun 2024 nggak muda juga.
Di atas 40 itu nggak mudah.
Bung Karno jadi presiden.
Usia berapa? Usia
Mungkin bisa merubah.
Soeharto 40 berapa, Pak SBY 50 awal.
Jadi inilah kesempatan anak muda menjadi contoh, menjadi panutan buat semuanya.
Bisa membawa warna politik yang baru mungkin.
Saya kira harus demikian ya. Bang Rey.
Gimana kalau kemudian memang apakah memang lewat jalur Mbak Puan, Mas Ahaye?
Ini akan jauh lebih mudah ya sebetulnya kalau memang.
enggak juga atau gimana
Enggak, ini jalur jalur ya SB, Pak Jokowi gitu.
Apa namanya? Tapi sekarang tidak mereka dalam konteks lagi mencari keuntungan yang bersifat pribadi mereka gitu.
Misalnya Pak SBY ya arahannya ke Pak AHY gitu.
Pak Jokowi ya tentu membutuhkan semacam kekuatan baru dalam kerangka.
Banyaknya masih kelompok yang tidak mempercaya hasil pemilu.
Jadi ini sebetulnya hubungan yang tiba tiba juga saling menguatkan.
Harus diingat ya, menurut saya, bahkan keberadaan apa namanya itu ya.
Koalisi di antara mereka ini kan sebetulnya nggak jelas bentuknya gitu.
Itu yang saya sebut tadi, belum apa namanya ada pernyataan.
Tapi Demokrat sudah mengatakan selamat kepada Pak Jokowi macam macam dan seterusnya gitu.
Nah, itu yang saya lihat dalam konteks ini.
Nah, oleh karena itulah sebetulnya kembali ke apa namanya ke tokoh tokoh yang lain dalam kerangka ini.
Mereka agak melepas ini karena memang persaingannya sudah selesai di sini.
persaingan mereka tinggal dua ribu dua puluh empat gitu
Dalam rangka itulah menurut saya mengapa Pak Bung Ahaye ini sekarang gitu ya merapat ke satu.
Dalam kerangka terus memutar.
Memutar apa? Memutar ini popularitas dan elektabilitas dalam panggung politik.
Sebab kalau tidak muncul-muncul ini, 4 tahun, 5 tahun tidak muncul terus menerus tenggelam.
Di politik kita itu, waduh, kesulitannya untuk mengangkat dia jadi makhluk politik itu akan sangat payah.
Nah, oleh karena itu salah satu caranya adalah merapat ke Pak Jokowi.
Itu juga terjadi di partai-partai lain mungkin ya, Bang Rey.
Pikir di semua hal gitu ya terjadi sekarang ini.
Makanya kan sekarang mau tidak mau merapat ke Pak Jokowi, kira kira begitu ya.
Jadi apa di sana apa saja, tapi yang paling tentu itu bisa dinegosiasikan, kira kira gitu ya.
Tapi yang paling penting 4 tahun, 5 tahun ke depan ini ada panggung yang terus menerus tersedia untuk eksistensi politik bagi pemain.
Lebih-lebih karena mereka menghadapi.
Tanda kutip ya, persaingan yang cukup sangat kuat gitu.
Anda bisa bayangkan misalnya AHY, ada Yeni, ya kan, ada Puan, ya kan.
Itu apa namanya itu darah biru semua tuh.
Tapi ditambah lagi dengan kepala kepala daerah yang cukup sukses di daerahnya masing masing.
Inilah calon pemimpin 2024 itu semua gitu.
Jadi kalau Anda nggak kelihatan track recordnya, nggak membangun basis, nggak terlihat di publik, ya Anda akan lewat dalam persaingan ini gitu kira-kira.
Termasuk mungkin bisa bisa juga Sandiaga Uno juga akan masuk ke dalam 2004 yang ke lalu gitu.
Dalam rangka itulah kemudian menurut saya ya, itu yang saya sebutkan tadi, Pak SB, Pak AY mengubah strategi.
Kalau kita pakai strategi yang lama, kita akan tetap tidak dapat bagian yang cukup.
Oleh karena itu dekati dan targetnya menurut saya udah nggak usah muluk-muluk gitu.
Kalau misalnya kan waktu pilkada DKI Jakarta calon kepala daerah.
Waktu mau menjelang penetapan pasangan calon, kita mendengar isu yang cukup berkembang misalnya.
Ada keinginan supaya AHY didorong menjadi wakil ya calon presiden entah di mana, baik di 01 maupun di.
Sekarang berarti arahnya?
Sekarang menurut saya targetnya nggak terlalu tinggi karena memang tidak lagi nggak ada juga posisi di situ sekarang kan.
Cari posisi yang memungkinkan, kira-kira gitu ya, kita bisa dikenal, diketahui, bersilancar terus-menerus dalam dunia politik.
Dalam 5 tahun ke depan begitu. Oke.
Nggak penting strategis secara ekonomi, strategis secara politik, tapi strategis secara isu dan strategis secara popularitas. Gitu.
Closing masing-masing dari Pak Hamka dan juga Mas Didi, bagaimana menanggapi dan juga konklusinya?
Saya kira kembali lagi ini adalah hari yang baik, hari Idul Fitri, tentu hal yang baik saling bersilaturahmi.
Apa yang dicontohkan para kaum muda yang hebat-hebat ini, ada Mas AHY, Mbak Puan, Mbak Yenny Wahid, juga mungkin putranya Pak Habibie dan lain-lain ya.
Juga berbagai tokoh kepala daerah yang ada saling bersilaturahmi ini saya rasa menjadi panutan dan contoh bagi kita semua.
Andai nanti 2024 memang harus lahir pemimpin muda, memang sudah saatnya.
Karena seperti yang Bung Karno tadi.
Hari ini.
Masalah cara tidak langsung terbangun itu adalah biarkan saja.
waktunya tidak terbatas
Karena ini biarkan mengalir dengan baik. Yang
Yang penting tujuannya ini ikhlas, ketulusan untuk merajut kembali ya bingkai persatuan dan kesatuan yang saya kira setahun terakhir agak terganggu oleh pilpres dan berbagai hal-hal politik.
Sudah nyaris merusak bingkai kebangsaan kita.
paham kata terakhir bagaimana
Konklusinya apa jadi?
Ya, jadi apa pun yang terjadi pada 2 hari terakhir ini.
Itu adalah bagian dari proses untuk mempersatukan bangsa dalam arti yang sebenar-benarnya.
Dimulai oleh para elit-elitnya, khususnya kaum muda.
Jadi terlepas apakah mereka nanti menjadi 01 atau 02 itu lain persoalan karena masih lama.
tapi yang paling penting untuk kita
Diuntungkan sekarang adalah bangsa ini.
Bangsa ini kembali menjadi sejuk, kembali menjadi harmonis.
Kalau kita menerima kenyataan ini sebagai bahagian dari proses untuk penyatuan bangsa.
Bukan dari proses semata mata proses politik.
Kalau ada dampak politik balik lagi ya pasti ada.
Kalau ada dampak politiknya, iya pasti ada.
Tapi saya mengutamakan.
kalau ada dampak politiknya mungkin tadi di presiden bang ray betul nggak
Saya kira ada betulnya. Tapi.
Tapi saya tidak mengarah ke sana.
Saya mengutamakan persatuan bangsa.
Bang Ray, ada tambahan dikit lagi?
Ya, yang dilakukan anak-anak muda ini memang positif sekali.
Dan memang inilah yang kita harapkan sebetulnya tipikal politisi kita di masa mendatang.
Pertarungan selesai tanggal 17.
Setelah itu sebagai anak bangsa kita kembali berangkulan.
Tapi tidak karena itu misalnya saling mengakui gitu.
Bahwa saya rangkul, saya jabat tangan Anda bukan berarti saya mengatakan Anda menang.
Atau sebaliknya Anda kalah gitu.
Karena proses masih tengah berlangsung di Mahkamah Konstitusi gitu.
Itu yang saya harapkan dilakukan oleh elit elitnya.
Entah itu Pak Prabowo, entah itu Pak SB, Bu Megawati.
Berangkulan kembali semua tanpa harus menyatakan atau mendaulat bahwa masing masing pihak telah merasa menang.
Tunggu saja di MK.
Mudah-mudahan kita bisa lihat momentum itu ya ke depan mungkin.
Dimulai pada hari dan juga kemarin.
terima kasih banyak
mungkin bisa saling bersalamu dulu kita idol fitri
Minal aidin. Terima kasih.
Saya ada konflik.
Mas Didi, makasih banyak. Pak Hamka.
makasih banyak sudah hadir di primis
Kami akan segera kembali sesaat lagi.